Kenapa kamu harus mengalami penderitaan yang bertubi-tubi seperti ini?
Baru saja kamu selamat dari kecelakaan.
Tapi kini kamu harus bertaruh nyawa lagi.
Saya harus di sini mendampingi putri saya.
Kamu dengarkan suara Mama sayang.
Saya harus di sini.
Evita juga. Nggak usah, Ma. Evita kan udah gede, bisa ayun sendiri.
Ya, dua-duanya gini.
Mama dorong Mira dua kali.
Seru. Waduh, makin tinggi.
Apakah masa-masa
Bahagia itu nggak akan bisa kembali lagi.
Saya memang nggak pernah bisa dengan tulus menyayangi Evita.
Tapi sebetulnya saya gembira sekali.
Karena ternyata Evita bisa menyayangi Mira dengan tulus.
Tapi kenapa harus di tangan dia juga Mira bisa sampai hilang?
Apa kamu masih ingat dengan taman ini?
Apa kamu pernah berusaha mencari Mama di
berusaha mencari mama di sini
Mila.
Kenapa kamu harus mengalami penderitaan yang bertubi-tubi seperti ini?
Baru saja kamu selamat dari kecelakaan.
Tapi kini kamu harus bertaruh nyawa lagi.
Kamu anak yang baik, Evita.
Kamu tidak pantas mendapat kesusahan seperti ini.
Ya Allah, tolong selamatkan putriku ya Allah.
Dia masih begitu muda.
Jalan hidupnya masih sangat panjang ya Allah.
Tolong kuatkan dia, ya Allah. Yan.
Ini semua salah aku, ya Allah.
Padahal aku selalu berjanji pada Evita untuk menjaganya.
Tapi aku sendiri yang membuatnya seperti ini.
Andai aja Evita sembuh.
Aku gak akan pernah menyakiti dirinya lagi.
Aku akan lakuin apa pun buat dia, ya Allah.
Aku tahu kalau aku nggak pantas untuk meminta darimu.
Tapi tolong beri aku kesempatan, ya Allah.
Jangan ambil dia, ya Allah, jangan.
Saya tidak kuat, ya Allah.
Kamu adalah wanita yang sangat kuat.
yang selalu bisa hadapi semua masalah dengan senyuman dan kebenaranmu
Yang selalu bisa hadapin semua masalah dengan senyuman dan ketabahan.
Dan kamu selalu bisa menguatkan orang lain.
dan kamu selalu bisa menguatkan orang lain
Evita udah berkali-kali menolong.

Dia selalu membangkitkan aku.
Di saat terburuk.
di saat tempuruku sekalipun
Pun.
Kali ini ya Allah.
Tolong bantu aku.
Supaya bisa menjadi kekuatan untuk Evita.
Supaya Evita jangan sampai menyerah.

Masih banyak yang membutuhkan Evita.
Dan masih banyak orang-orang yang sangat menyayanginya.
Kami semua ada di sini buat kamu.
Kamu gak sendirian.
Jadi Bu Hera sedih karena kangen sama Mira.
Saya dulu sering sekali bawa Mira dan Evita bermain di taman ini.
Jujur aja saya sekarang udah sangat sedih sekali.
Saya takut saya nggak akan mungkin bisa ketemu sama putri saya lagi.
Saya takut gak bisa ketemu sama dia.
Bu Hera nggak perlu takut.
Sekarang lebih baik Ibu serahin aja semuanya ke Allah.
Karena dia pasti akan mempertemukan ibu lagi dengan Mira.
Ya mungkin menurut dia, sekarang bukanlah waktu yang tepat.
Tapi nanti, di saat ibu ketemu lagi sama Mira.
Itu semua akan terasa indah sekali.
Dan Ibu jangan terus-menerus salahin Evita, Bu.
Biar gimana pun dia kan waktu itu masih kecil.
Dan aku yakin banget.
Dia nggak pernah sengaja ngilangin Mira.
Sampai sekarang dia masih ngerasa bersalah, Bu.
Lebih baik sekarang ibu berdoa aja.
Semoga di mana pun Mira berada,
Dia selalu dilindungi sama Allah.
Dan dia tumbuh jadi gadis yang baik.
Dan bisa membanggakan ibu dan keluarganya.
Saya yakin Allah pasti bakal dengerin semua.
Doa ibu. Karena Bu Hera orangnya baik banget.
Setelah yang terjadi.
Belakangan ini di antara kita kamu masih bilang saya baik.
Saya kan sering nyakitin kamu, sering kasar sama kamu.
Semua itu kan cuma salah paham.
Gak ada yang perlu dimaafin, Bu.
Saya ngerti kok.
Ibu cuma terlalu sayang sama Mira.
kamu udah harus pergi
nah rasanya seperti ini semua akan berbunyi dengan dia
kau akan jumpa dia bu
Minta.
berani diri aku